Pencabutan status ibu kota dari Jakarta akan dilakukan seiring disahkannya rancangan Undang-Undang IKN menjadi Undang-Undang IKN oleh DPR pada 18 Januari 2022.
Lantas bagaimana nasib Jakarta setelah ibu kota pindah ke Kalimantan Timur?
Meski tidak lagi berstatus sebagai ibu kota, namun Jakarta akan tetap menjadi sentra ekonomi negara.
Sedangkan Nusantara menjadi sentra pemerintahan.
Pengamat kebijakan publik Universitas Trisakti Trubus Rahadiansyah berpendapat,
Pemindahan ibu kota negara menjadi momentum bagi Jakarta semakin berkembang.
Baik secara ekonomi dan sumber daya manusianya.
Dengan syarat, pemerintah Jakarta tanpa intervensi pemerintah pusat harus bisa mengatasi permasalahan di Jakarta yang tidak kunjung usai.
Yaitu permasalahan banjir, kemiskinan,
Dan kepadatan penduduk.
Serta peningkatan ruang terbuka hijau.
Tidak akan goyah atau tidak tergerus dengan perpindahan ibu kota itu sendiri.
Dan tidak akan terpengaruh apa pun.
Dan justru saya yakin itu malah tumbuh lebih cepat lagi.
Karena kendala-kendala yang selama ini oleh kebijakan pemerintah pusat yang terlalu menekan.
Dan malah cenderung intervensi juga secara politik.
Itu saya rasa nanti sudah tidak ada lagi.
Jauh Jakarta jauh bisa lebih melejit.
Pak, percepatan akselerasi dalam hal kebijakan perekonomian.
Dan perdagangan dan bisnis industri juga di Jakarta akan jauh lebih unggul, Mbak, nanti.
Selain pengambilan kebijakan yang tepat,
Perencanaan wilayah dan tata kota juga mengambil peranan penting dalam perkembangan Jakarta sebagai sentra ekonomi.
Ahli Tata Kota Yayat Supriyatna mengatakan,
Jakarta akan tetap menjadi sentra ekonomi dan distribusi logistik.
Karena ditunjang infrastruktur yang baik.
dan distribusi logistik karena ditunjang infrastruktur yang lebih baik

seperti pelabuhan dan bandara
Namun nantinya pemerintah harus bisa memanfaatkan lahan dan kawasan bekas pemerintahan.
Menjadi berguna untuk perkembangan bisnis dan ekonomi daerah.
Misalnya, membangunnya menjadi hunian terjangkau di tengah kota.
Tidak ada artinya membangun LRT besar, LRT besar.
Kalau tidak ada penumpangnya.
Kalau tidak ada ridership yang meningkat karena kotanya itu ditinggalkan oleh penghuni.
Karena harga tanahnya terlalu mahal.
harga rumah di tengah kota terlalu mahal
Harga rumah di tengah kota terlalu mahal.
Kalau tidak ada penumpang, tidak ada yang tinggal.
Tidak pernah bertambah tuh ridership-nya, penumpangnya KRL, MRT atau itu.
Jadi untuk fenomena itu adalah menumbuh kembangkan bisnis baru.
Yang bisa menarik kelompok milenial, kelompok menengah baru.
Untuk kembali ke tengah kota.
Definisi
Walau tak menyandang status ibu kota negara.
Namun Jakarta akan tetap menjadi wajah pusat bisnis dan jasa terbesar di Indonesia.
Ke depannya, Jakarta tidak akan bersaing dengan kota-kota lainnya di Indonesia.
Melainkan dengan kota-kota metropolitan besar di negara lain.